Oh, iya, ini tidak buruk. Mungkin jika aku mengoleskan sedikit di hidung, itu tidak akan terlihat.
Yang mulia, ratu ingin bertemu denganmu.
Kau tahu bahwa kau membutuhkan sedikit warna pada rambutmu.
Ibu, muah, muah. Bagaimana penampilan riasanku hari ini?
Oh sayang, sejak kapan kau pernah terlihat kurang glamor?
Jawabannya adalah tidak pernah.
Perkenalkan Ember, putri lembah tinggi.
Tidak, tidak, bukan karena dia merasa tinggi.
Tapi karena itulah nama kerajaannya.
Sejak kecil, Ember adalah kesayangan ibunya.
Hal-hal yang tidak akan pernah dia minta.
Ember tumbuh dengan keyakinan bahwa dia adalah yang terbaik di antara semuanya.
Dan tidak ada seorang pun yang layak dengan standarnya.
Segera cermin menjadi sahabatnya dan merias menjadi hobinya.
Dia akan mencoba.
Berbagai jenis riasan untuk meningkatkan kecantikannya dan menjadi versi terbaik dirinya.
Sedemikian rupa sehingga dia dikenal sebagai putri riasan.
Segera tiba saatnya bagi Ember untuk memilih pelamar yang tepat untuk dirinya.
Tapi, oh tidak, sepertinya warna sepatunya tidak cocok.
Aku tidak bisa menikahi orang dengan selera mode yang rendah.
Hah? Kau tahu, topimu itu bisa menggunakan permata. Itu akan meramaikan penampilanmu.
Dan kemudian masuklah si tampan Edron.
Aku Raja Adron dari Brandia.
Dan pertama-tama izinkan aku bahwa kau adalah wanita tercantik yang pernah kutemui.
Dan rambutmu yang lembut menonjolkan matamu yang indah.
Dan hidungmu yang mancung.
Apa yang dimaksud dengan mata indah?
Semua mata indah.
Aku memiliki semua yang kau inginkan, Putri.
Ada hadiah untuk merawat rambutmu, kakimu yang mahal, yang kau.
Apa dia akan bicara tentang pencapaian yang sebenarnya?
Putri kita sudah pingsan olehnya.
Ya.
Dia tidak perlu membicarakan hal yang lain.
Maka dimulailah kisah Edron dan Ember.
Meskipun banyak yang bertanya-tanya apakah itu sungguh cinta sejati.
Untuk Edron dan Ember itu benar-benar nyata.
Semuanya baik-baik saja.
Tapi suatu hari, Ratu Lembah Tinggi jatuh sakit.
Banyak dokter, pria dan wanita bijak datang untuk memeriksa.
Ratu.
Tapi tidak ada yang tahu persis apa yang telah terjadi.
Akhirnya, kau harus pergi ke Ratu Gurun.
Dia adalah yang paling bijaksana dan punya jawaban untuk semua penyakit.
Tapi jalannya berbahaya.
Kau harus menyeberangi lembah ke alam gurun.
Dia dijaga oleh singa berkepala tiga.
Singa berkepala tiga?
Putri, mereka berkata seseorang bisa menemukan diri mereka yang sebenarnya.
Saat mereka berangkat untuk menemukan Ratu Gurun.
Mungkin ini yang kau butuhkan juga.
Segera setelah itu.
Dan siap untuk pergi bersama para pembantunya.
Sang ratu adalah orang yang paling penting bagi Ember.
Dan dia siap pergi sejauh mana pun untuk menyelamatkan ibunya.
Maukah kau ikut denganku, Edron?
Apa pun untuk ratu dan emberku yang cantik.
Tapi kau lihat aku punya bisnis yang sangat mendesak untuk dihadiri.
Dan kau sangat kuat.
Aku akan menahan nafasku sampai kau kembali dengan selamat.
Jangan terlalu bersusah payah.
Dan jangan mengotori gaunmu atau kulit cantikmu.
Bagaimana dengan nyawanya yang berharga?
Putri Ember menapaki jalan menuju kerajaan Ratu Gurun.
Dengan keberanian dan kegigihan.
Tentu saja secara teratur memeriksa riasannya.
Tiba-tiba, saat mereka memasuki padang pasir.
mereka melihat ratu gurun
aku ingin menemukan ratu gurun

aku ingin menemukan ratu gurun

aku ingin menemukan ratu gurun
saat mereka memasuki padang pasir
badai pasir meluap
Dan pelayan istana terhempas dari sang putri.
Saat pasir mengendap.
Putri Ember mendapati dirinya sendirian.
Di padang pasir yang luas.
Apa yang baru saja terjadi?
Di mana tasku dengan semua barangku?
Di negeri yang berkelimpahan.
Dan alam para kurcaci.
Hiduplah seorang anak laki-laki bernama Harold.
Kau benar-benar harus mencari seorang istri, Harold.
Maksudku, kau semakin pendek setiap hari.
Mungkinkah karena kau sudah mulai memakai sepatu hak, Timothy?
Harold diadopsi oleh para kurcaci.
Saat mereka menemukan bayi mungil di tepi kerajaan mereka.
Para kurcaci membesarkannya dengan penuh cinta dan perhatian.
Harold mencintai rumahnya, dan meskipun dia berbeda dari keluarganya.
Dia berperilaku seperti mereka.
Harold sering menggunakan gelang kurcacinya.
Dan keluar dari wilayahnya.
Dan hari ini, takdir membuatnya mengembara di alam Ratu Gurun.
Apa kau bersembunyi?
Aku tidak bermaksud menakut-nakuti, tapi kau berada dekat sekali dengan Tilly.
Jadi kuanggap kau seorang yang pemberani.
Oh, Tilly adalah singa berkepala tiga di luar sana yang sepertinya sangat marah padamu.
Dia sebenarnya ramah, tapi dia sangat posesif tentang Ratu Gurun.
Tapi aku harus bertemu dengan Ratu Gurun.
Ibuku sakit dan aku harus menolongnya.
Kita harus keluar dari sini.
Tapi bagaimanapun dia berasal dari alam liar. Aku tidak ingin mengambil resiko.
Harold membuka portal ke kerajaannya dengan gelang kurcacinya.
Dan Putri Ember mendarat di negeri yang tampak aneh.
Itu adalah tempat paling aneh yang pernah dilihat sang putri.
Dia bertemu keluarga Harold.
Dan mereka sangat murah hati.
Oh tidak, aku terlihat mengerikan. Riasanku hilang semua.
Rumah.
Apa itu riasan?
apa itu riasan
Ya, itu hal-hal yang membuatku terlihat cantik.
Tapi kau sudah menjadi wanita tercantik di seluruh dunia.
Aku harus segera ke Ratu Gurun dan mencari bantuan untuk ibuku.
Putri Ember menjelaskan semuanya kepada para kurcaci.
putri amber menjelaskan semuanya
putri amber menjelaskan semuanya
putri amber menjelaskan semuanya
Kurcaci yang lebih tua punya berita yang mengkhawatirkan.
Ya, Ratu Gurun pasti bisa membantumu.
Tapi kali ini dia melakukan pekerjaan ke Kutub Utara.
Dan aku khawatir kau tidak akan bisa bertemu dengannya tepat waktu.
Mungkin kami bisa membantu.
Ini adalah batu jiwa dari negeri kurcaci.
Kau dapat mengambil ini untuk membantu ibumu.
Harold membuka portal ke lembah tinggi.
Harold dan Amber keduanya melangkah tepat di dekat tempat tidur ratu.
Batu itu melakukan sihirnya.
Dan sang ratu pulih dalam sekejap.
Apa yang terjadi di sini?
Edron, lihat, ibu sehat sekarang.
Raja Edron menatap sang putri dengan kaget.
Dan rambutnya berantakan.
Apa yang telah kau lakukan pada dirimu?
Rambutmu berantakan dan bedak di kulitmu hilang.
Kau harus membersihkan diri.
Sampai kau tidak terlihat cantik lagi.
Kita tidak bisa membicarakan pernikahan.
Kau tahu apa? Kau benar.
Jika menurutmu riasanku yang membuatku cantik.
Maka mungkin kita jangan menikah sama sekali.
Tapi bukan itu yang membuatku cantik.
Kecantikan bukan pada wajahku.
Itu ada dalam diriku.
Dan siapa pun yang berpikir rambutku yang terawat.
Dan kulitku yang berbedak yang membuatku cantik.
Maka aku merasa kasihan pada mereka.
Tapi pelayan kerajaan tidak.
Mereka dengan cepat mengucapkan selamat tinggal kepada raja.
Kerajaan Lembah Tinggi adalah yang paling bahagia melihat ratu.
Dan Putri Ember mereka dalam kesehatan.

Ahem.
Kerjaanku di sini sudah selesai.
Mungkin aku harus kembali.
Ya, maksudku tugasmu sudah selesai.
Tapi aku sangat ingin kau tinggal sebentar.
Mungkin nanti aku bisa mengunjungi alam indahmu.
Harold tidak bisa meminta apa-apa lagi.
Wanita yang dia cintai telah menerima dia apa adanya.
Dan itulah yang dipelajari Ember.
Daripada selalu ingin mengubah sesuatu pada orang lain dan dirinya sendiri.
Dia menyadari bahwa penerimaan tanpa syarat adalah bentuk cinta yang paling murni.
Tapi sekarang lembah tinggi dan negeri kurcaci adalah teman.
Ember bekerja mempromosikan mencintai diri dan penerimaan di luar alam.
Sementara kedua alam itu menyaksikan dengan penuh kasih.
Saat cinta unik Harold dan Amber terungkap.
Dan di suatu tempat di pantai utara.
Ratu Gurun senang dengan dirinya sendiri.
Semuanya berhasil, benarkan, Tilly?